Anda melihat stiker iklan yang menempel pada bagian belakang mobil?
Kali ini ada perusahaan rintisan atau startup yang menggarap segmen serupa.
Tapi bedanya mereka tidak menggunakan media stiker, tapi melainkan video.
Seperti apa teknologi yang dikembangkan oleh startup bernama Edrodi ini?
Informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Aktivitas pemasaran dan penggunaan media promosi kini telah berubah.
Riset Brand and Marketing Institute tahun 2016 menunjukkan.
Masih menganggap media iklan luar ruang lebih efektif dalam mempengaruhi konsumsi.
Sementara media digital.
Potensi ini kemudian dimanfaatkan oleh Edward Halley.
Dengan mendirikan perusahaan rintisan @Rodi.
Etrodi yang didirikan 1,5 tahun lalu ini.
Berfokus pada media iklan luar ruang.
Dengan memasang Videotron pada bagian belakang mobil.
Memungkinkan para pengiklan untuk mengunggah video secara real time.
Yang dapat berganti-ganti secara otomatis sesuai jalan yang dilalui.
Jadi di dashboard ini kita bisa lihat penyebarannya.
Ada 15 mobil di Jakarta Tangerang.
Kemudian kita juga bisa lihat rata-rata kecepatan daripada mobil tersebut.
Yaitu berapa kali jumlah iklan atau video yang kita tayangkan.
Dan yang paling pojok kanan adalah total views.
Berapa banyak mobil atau kendaraan lain yang lihat iklan kita.
Etrodi menggunakan 8 LED matrix.
Yang digabungkan menjadi satu layar Videotron.
Berukuran 64 x 32 cm.
Videotron ini dipasang di bagian belakang mobil.
Dan disambungkan dengan WiFi.
Selanjutnya para pengiklan tinggal mengatur materi promosinya.
Ya, ini hasil rakitan LED yang di atas.
Hasilnya seperti ini.
Nanti videonya buat kamera seperti di sini.
Di bawah nih kamera yang buat ganti layar belakangnya.
Etrodi kini memiliki 5 pengiklan dan 50 mitra pengendara angkutan online.
dengan lima puluh mitra
Setiap mitra diharuskan berkendara selama 7 jam sehari.
Hari dalam seminggu.
Mereka mendapat bagi hasil 800 ribu hingga 1 juta rupiah per bulan.
Bagi pengemudi seperti Yopi,
Mengendarai mobil dengan bagian belakang tertutup monitor LED bukan masalah.
Karena tersedia dua kamera di bagian belakang mobil sebagai pengganti spion.
Tidak ada, karena ada pengganti untuk melihat ke belakang.
Kita dipasang di spion depan.
Itu melalui kamera belakang gitu.
Jadi untuk siang itu masih bisa double pandangan dari video maupun dari cerminnya.
Tapi kalau untuk malam full dari video.
Karena mengandalkan sinyal Wi-Fi sebagai penghubung antara mobil dan aplikasi.
Video yang diputar dapat mati mendadak ketika terjadi gangguan sinyal.
Danang Wisanggeni, Jakarta.